Atau enggak kita ke rumah papa aja sayang.
Ya. Ya walaupun masih jauh, tapi kan kalau misalkan kita cepet-cepet ke sana.
Kita akan cepat sampai.
Kamu benar-benar percaya sama omongan aku tadi.
Padahal kan kita nggak tahu di mana papa sekarang.
Dia juga udah pergi, nggak tahu ke mana.
kalau saya merampok pak tapi nggak pernah nusuk pak
Nanti saja Anda bisa jelaskan di kantor.
Pak, sekarang ikut.
Pak, lepasin, Pak.
pak bener pak saya enggak pernah nusuk pak
Maaf ya, Tante gak bisa antar kamu sampai depan rumah pakai mobil.
Pak, bener Pak. Saya nggak nusuk sama sekali, Pak.
Pak, saya berani sumpah, Pak.
Saya, Pak. Saya bukan pelakunya, Pak. Diam.
Pak, dia pelakunya, Pak, bukan saya, Pak.
Lu gak usah seenaknya dong nuduh gua.
Pak, dengar sendiri kan, Pak?
Ini orang pasti nuduh saya, Pak.
Udah lah, Ja. Lo gak usah banyak.
Udah jelas lu pelakunya.
Mirza kenapa dibawa sama polisi?
Emangnya Om Mirza salah apa?
Om kamu ini sudah merampok dan menusuk Pak Ardi.
Intan. Jadi om kamu yang udah nusuk papa.
Tiara, nak, kamu gak boleh marah sama Intan kayak gitu.
Apa yang dilakukan oleh omnya Intan itu gak ada hubungannya sama Intan.
Marah banget sama
Aku masih nggak percaya kalau Mirza ngelakuin itu.
Pasti dia nggak mau berteman lagi sama aku.
Di
Gimana? Udah beres?
Udah, Bu, udah.
Semuanya sudah pergi, Bu.
Tiara, nak, kamu gak boleh marah sama Intan kayak gitu.
Apa yang dilakukan oleh omnya Intan itu gak ada hubungannya sama Intan.
Intan gak tahu apa-apa.
Tapi aku tetap aja kesal.
Aku tetap aja sedih.
Omnya Intan udah bikin papa celaka.
Kita mau pergi ke mana ini?
Aku nggak tahu, Eyang, kita mau pergi ke mana.
Sebentar lagi mau hujan.
Kita harus cepat cari tempat berteduh, Intan.
Atau enggak kita ke rumah.
Ya walaupun
Jauh, tapi kan kalau misalkan kita cepet-cepet ke sana, kita akan cepet sampai.
Benar-benar percaya sama omongan aku tadi.
Padahal kan kita nggak tahu di mana papa sekarang.
Dia juga udah pergi, nggak tahu ke mana.
Aku tuh nggak tahu rumah papa di mana.
Mama tahu kok sayang rumah papa di mana.
ไหนไหนไหน
Sekarang kan udah sore.
Sebentar lagi malam.
Bagaimana kalau kita besok saja ke sana ya?
Untuk sementara waktu, ibu dan keluarga boleh tinggal di sini.
Ini rumah Allah.
Siapa pun boleh masuk.

kamarnya ada di belakang
kamarnya ada di belakang
Ayo ikut saya.
Kamarnya ada di belakang.
Sebentar ya, Bu.
Saya bersihin dulu kamarnya.
Supaya kalian nyaman tinggal di sini.
Pak Ustadz, aku boleh kan bantuin bersihin?
Terima kasih ya, sayang.
Terima kasih banyak, Pak Ustadz.
Sekarang kalian boleh tinggal di sini.
Insya Allah nanti saya akan carikan tempat tinggal yang lebih layak buat kalian.
sekali lagi terima kasih
Sekali lagi terima kasih, Pak Ustadz.
Kami sekeluarga berhutang budi dengan Pak Ustadz Hamzah.
Semua ini pertolongan dari Allah lewat saya, Bu.
Takut.
Kalau begitu saya permisi dulu.